Kita ke ajang lain, Menpora Emeralda Golf Cup 2017 memasuki babak akhir setelah dimulai pada Kamis lalu di lapangan golf Emeralda Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Pada babak final, 32 pegolf amatir putra dan putri bersaing menjadi yang terbaik.
Ajang golf amatir Menpora Emeralda Cup 2017 edisi kedua sedianya berlangsung 3 ronde.
Namun karena faktor cuaca, maka pertandingan hari kedua pada Jumat ditiadakan.
Maka pada pertandingan hari Sabtu ini menjadi penentuan untuk memperebutkan juara.
Ajang ini akan memperebutkan poin di World Amateur Golf Ranking atau WAGR yang merupakan wadah pegolf amatir dunia.
Selain itu, ajang yang diadakan oleh Perkumpulan Akademisi Golf Indonesia ini juga menjadi seleksi untuk empat pegolf putra dan putri terbaik yang akan mendapatkan tiket ke turnamen amatir di tingkat Asia Tenggara.
pertandingan hari ini menjadi pertandingan hari ke tiga dan ke empat
Dan saat ini koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama sudah berada di Emeralda Golf Club Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Selamat siang, Dika.
Dika, setelah pada Jumat yang lalu terganggu hujan, bagaimana persaingan para peserta di hari terakhir ini?
Ya, selamat siang Rian.
Menpora Emeralda Golf Cup 2017 atau seri kedua ini.
Baru saja selesai sekitar 1 jam yang lalu dan pemenangnya pun sudah bisa kita lihat saat ini baik di kategori putra ataupun juga putri.
Tapi sebelum kita berangkat ke sana, saya ingin sedikit mereview dulu jalannya pertandingan pada ronde kedua ataupun juga babak final di hari ketiga ini atau di hari kedua lebih tepatnya.
Karena di hari kedua dibatalkan karena faktor cuaca.
Sebenarnya untuk di kategori putra berjalan agak sedikit kurang greget karena mengingat tidak banyak pegolf nasional andalan yang ikut serta di turnamen ini seperti Kevin ataupun juga Jonathan Wiono.
Dan juga Naraji yang saat ini juga tengah mengikuti turnamen di Malaysia begitu.
Dan untuk di kategori putri sendiri ini agak sedikit berbeda karena ada pegolf nasional yang sebelumnya juga tampil di SEA Games dan mendapatkan menjadi satu-satunya pegolf yang mencetak angka di bawah par.
Baik di kategori putra ataupun juga di putri.
Dan sedikit bocoran bahwa saat ini saya sudah bersama dengan Rifani Adelia Sihotang yang merupakan juara satu untuk kategori putri dan mencetak under 4 atau 4 angka di bawah par.
Dan menjadi juara satu di turnamen ini.
Bagaimana dengan jalannya pertandingan?
Pertandingannya sih hari ini, 2 hari ini sih cukup menarik sih ya, cukup menantang juga, walaupun ya hari kedua dibatalkan ya, jadinya cuma turnamen 2 hari aja bukan 3 hari.
Tapi so far sih cuaca cukup baik sih untuk hari terakhir ini ya gitu.
Untuk di turnamen nasional ini kamu tampaknya mempertahankan banyak gelar baik di Jabar Open, di SEA Games juga kamu dapat perak waktu itu di kategori tim.
Siapa yang ingin paling kamu ucapkan terima kasih?
Aku sih mau berterima kasih sama Tuhan ya, pastinya Tuhan yang udah bantu saya banyak.
Terus papa mama saya juga udah dukung saya.
Terus coach saya, pelatih saya David dan Lori, NGI, PGI, Om Au Bintoro juga, ayah angkat saya juga.
Dan juga Opung Chris yang udah banyak bantu saya dan semua orang yang udah membantu.
dua.
Dan selalu ada buat saya sih. Ya.
Oke, target kamu selanjutnya apa nih?
Dengar-dengar dapat beasiswa juga ke luar negeri ya?
Ya, target aku sih untuk tahun depan sih ada beberapa turnamen kayak misalnya Australian Amateur Open, New South Wales Amateur Open.
Terus ada juga kayak Victoria Amateur Open juga, banyak juga yang pengen aku plan untuk main turnamen di sana.
Tapi untuk saat ini harus kayak belajar soalnya kan mau ke college di US kan tahun depan.
Jadi ya mungkin next event.
Aku sih di Januari sih ya.
Oke, baik Rifani, terima kasih banyak.
Dan Rian, sementara itu untuk di kategori putra, juaranya juga sudah diketahui, yaitu Ricky Subakti asal Sumatera Selatan.
Salah satu pegolf nasional juga yang turun di SEA Games 2015, namun tidak turun di SEA Games 2017 kemarin.
Ia mencatatkan satu angka di atas par.
Dan tidak ada angka di bawah par seperti yang dicetak oleh Rifani sebelumnya, putri dari mendiang karateka nasional David Sihotang.
Dan di urutan kedua sendiri.
Dan Nurdiana dan disusul oleh pegolf nasional lainnya juga di kategori putra, yaitu Bradley Taslim di urutan ketiga yang mencetak 3 angka di atas par.
Dan kalau kita bicara terkait dengan turnamen ini, tentu seperti diberitakan sebelumnya juga ini adalah untuk mengambil poin atau untuk menambah poin di WAGR atau di World Amateur Golf Ranking.
Dan juga menjadi tiket untuk 4 pegolf terbaik untuk nantinya akan turun di turnamen amatir serupa di kawasan Asia Tenggara.
Tadi juga sebenarnya di acara ini atau di ajang ini juga ada satu gimmick, yaitu untuk memenangkan 6 unit mobil dari salah satu produsen mobil jika dapat menghasilkan hole in one.
Tetapi tampaknya tidak ada yang berhasil selama 2 hari pertandingan ini.
Dan bisa dikatakan pertandingan hari ini atau turnamen tahun ini juga cukup seru.
Persaingannya pun cukup sengit karena satu poin dengan poin yang lainnya atau dengan satu pegolf dengan pegolf lainnya pun tampak tidak cukup jauh berbeda.